Terbongkarnya kasus pembunuhan berantai dengan korban mencapai 10 orang oleh TH alias Mbah Slamet ini.
Kontan membuat warga Desa Balun, Banjarnegara kaget.
Begitu pula dengan Seneh, istri tersangka TH alias Mbah Slamet.
Ia tak menyangka suaminya bisa melakukan perbuatan keji tersebut.
Bahkan Seneh mengungkapkan dalam satu tahun terakhir,
Ia dan dua anaknya telah ditelantarkan tersangka TH.
Itu sudah berapa lama, Pak, Bapak Ibu sering ada tamu? Ya udah ada 5 tahun. 5 tahun. Iya. Jadi sama tamunya Ibu juga nggak kenal? Ya nggak kenal, nggak nanya kan. Dari mana juga nggak ngerti. Enggak. Itu kan urusannya orang laki-laki ya. Keperluannya apa? Iya. Saya juga nggak tahu, nggak nanya gitu.
Jadi dengan ada kayak gini, ibu kaget ya, kok bisa gitu. Ya kaget, iya.
Nggak tahu kejadiannya kapan, kejadiannya di mana, saya juga nggak tahu.
Di rumah belum pernah ada sampai orang pingsan apa-apa gitu?
Kemarin katanya ada orang pingsan, tapi kan nggak dibawa rumah ini.
Katanya di bawah rumah bawah itu.
Orang tuanya katanya, saya juga nggak. Oh.
Sementara itu, dari hasil pemeriksaan.
Tersangka mengaku telah lupa nama dan identitas sejumlah korbannya.
Ini orang Pekalongan, alamatnya.
Tersangka TH yang mengaku melakukan aksi pembunuhannya dari tahun 2020 ini.
Hanya ingat asal kota para korbannya.
Belum bisa mengingat nama-nama ke-9.
Tapi untuk alamat dia masih ingat.
Alamat yang dia hafal itu dari Tasikmalaya, kemudian dari Palembang ada.
Dari Yogyakarta ada, dan Jakarta ada.
Jadi ada Tasikmalaya itu ada dua orang.
Tadi pagi sudah saya sampaikan, coba diingat-ingat lagi Pak Slamet.
Karena pengakuan dari tersangka melakukan aksi ini sejak tahun 2000.
Aksi keji ini berawal dari penangkapan.
TH atau biasa dikenal dengan Mbah Slamet oleh anggota Satreskrim Polres Banjarnegara.
Di rumahnya pada Sabtu malam lalu.
Penangkapan TH ini dilakukan setelah terbongkarnya kasus pembunuhan terhadap PO.
Yang jasadnya dikubur di jalan setapak menuju hutan.
Tim Liputan CNN Indonesia.